Selamat malam, kembali kami hadirkan perkembangan informasi arus mudik dalam Gomudik CNN Indonesia.
Hingga hari Minggu ini atau H-3, Stasiun Senen Jakarta Pusat sudah memberangkatkan lebih dari 200 ribu penumpang.
Di mana Ombudsman menilai Stasiun Senen sudah memberikan pelayanan yang baik untuk para pemudiknya.
Komisi Ombudsman melakukan inspeksi mendadak ke hampir seluruh aspek pelayanan penumpang di Stasiun Senen, Jakarta Pusat pada Minggu sore.
Mulai dari tempat pembelian tiket, ruang menyusui hingga posko kesehatan.
Ombudsman sebagai lembaga negara yang mempunyai kewenangan mengawasi mutu pelayanan publik.
Baik yang diselenggarakan oleh pemerintah maupun badan usaha milik negara ingin memastikan.
Apakah publik terlayani dengan baik pada masa mudik kali ini?
Lalu mulai turun anunya, turun voltasenya.
Misalnya kereta apinya terlambat, lalu banyak calon dan seterusnya.
Nah, kami tadi baru saja mengadakan pemantauan di Gambir.
Dilanjutkan dengan ke Senen.
Kami berpendapat bahwa secara umum